Sementara ratusan warga Desa Rahayu Tuban Kamis siang memblokir pintu masuk lokasi pengeboran minyak milik Joint Operating Body Pertamina Petrochina East Java.
Aksi ini dilakukan karena pencairan kompensasi atas dampak lingkungan belum dibayarkan.
Warga Desa Rahayu, Kecamatan Soko, Kabupaten Tuban langsung memblokir pintu masuk Joint Operating Body Pertamina Petrochina East Java.
Dengan mendirikan tenda tepat di tengah jalan.
Akibat aksi warga ini, aktivitas pekerja praktis terhenti karena akses jalan untuk keluar masuk kendaraan tertutup warga.
Aksi ratusan warga ini sebagai bentuk unjuk rasa untuk menuntut hak kompensasi dampak lingkungan.
Akibat aktivitas eksplorasi minyak job PPEJ yang sudah 4 bulan tidak dibayarkan pihak perusahaan.
Salah satunya adalah dampak gas buang yang keluar dari flare.
Atau cerobong pembakaran yang selama ini cukup mengganggu aktivitas warga sekitar.
Warga mendesak pihak JOBPPEJ segera memberikan dana kompensasi total sebesar 1,1 miliar lebih kepada warga di ring 1 hingga ring 4.
Ring 1 500, ring 2 400, ring 3 300, dan ring 4 per jiwa. 50.000.
Aksi blokir pintu ini sampai kapan, Pak?
Sampai jam 4.30 malam.
Kalau belum ada kejelasan gimana?
Berlanjut nanti demo.
Sementara pihak JOBPPEJ dengan tegas menolak skema pembayaran sesuai tuntutan warga.
Karena volume gas buang saat ini sudah turun drastis dibanding tahun-tahun sebelumnya.
Dion Fajar Arianto, Tuban.